Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dalam persidangan hari ini kepada jaksa penuntut umum.
Richard Eliezer mengaku menyesal dan mengakui telah menembak Yosua Huta Barat.
Eliezer menyatakan jika penembakan tersebut adalah perintah dari Ferdy Sambo.
Tahu saya salah, cuma saya juga bisa menjelaskan atas dasar apa saya melakukan hal itu, Bapak.
Bahwa saya juga hanya disuruh sama Pak Sambo.
Saya pada saat itu memang saya tidak, saya juga sampai sekarang saya merasa.
Kalau memang bisa dibalik juga Bapak.
Kalau bisa waktu bisa diputar kembali mungkin.
Enggak seperti ini juga Bapak keinginan saya.
Oke, saudara terdakwa.
Kita sudah mendengar pemeriksaan mulai dari saudara sebagai saksi.
Sampai saudara saya.
Sekarang ini terdakwa, ini akhir.
Sebentar lagi kami akan melakukan penuntutan kepada saudara.
Bahkan ahli mengatakan saudara orang yang religius.
Bahkan orang yang taat beribadah.
Apakah terhadap tindakan saudara yang melakukan penembakan kepada korban?
Sehingga orang itu sekarang sudah membusuk.
Jasadnya sudah busuk.
Kepada keluarga-keluarga korban.
Apakah saudara sangat menyesal terhadap perbuatan saudara itu?
Dan mengakui perbuatan saudara itu.
Saya mengakui, Bapak.
Oke, dilanjutkan yang lain.